Aku permisi dulu ya.
Buru-buru amat sih, Neng.
Akhirnya datang juga.
Bang Paruk, kamu tuh ngapain sih ngikutin saya terus?
Antum kagak ngerti ya.
Terus ngapain kalau nggak ikutin?
Ya kebetulan aja.
Tujuan antum sama sama tujuan ana.
Antum jangan kegeeran ya.
Dari tadi kenapa kamu nempel-nempel terus sama saya?
Lagian ana tidak pernah ngikutin orang.
Karena ana adalah panutan.
Makanya kalau antum mau kembali di jalan yang benar.
Eh, anak funky.
Antum makin liar ya. Allahu.
Ke mana sih si Pengki?
Apa itu, Bang?
Lu kan tahu gue udah.
Tobat.
Gue balikin dompetnya utuh.
Gue nggak tahu isinya berapa.
Tapi gue lihat sih isinya cuma 100, Poi.
Beneran gue sumpah.
lu jangan liat gua kayak begitu
Beneran gue kagak bohong.
Dompet, ngaku. Ngaku yang jujur, kalau enggak gue gulung. Berapa? 200. Lo ngaku. Berapa duit lo di dompet? 300. 100. Asal lo tahu, gue yang megang.

Untung ada lu, Poi.
Kalau kagak gue babak belur.
Lu tuh gak bisa ya ditinggal sendirian.
Lu ya. Setiap lu jalan sendirian pasti lu bakal apes.
Sama kayak muka lu yang apes.
Lama banget tuh.
Macem dia sama panglima.
Boy, peluk dulu, boy.
Ogah amat gua.
Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya? Bocah ngapa ya?
Udah tua masih aja hura-hura lah bocah apa ya.
Emang anak buah kamu yang dua orang itu ke mana?
Bosan.
Bang.
Kenapa? Ada apa?
Mau dinaikin? Ya kau bikinkan.
Permintaannya sekarang mulai menurun, Bang.
Kenapa menurun? Kau telah mengantarkah? Iya.
Bukan masalah telat mengantar, Bang.
Maunya pemesan itu kaos gambar yang lama, Bang.
Kalau mau desain yang lama kau bikinkanlah.
Ini sampai di mana tadi?
Makasih atas hibahnya, Pak Dokter.
Sama-sama Umi, semoga bermanfaat. Amin.
Ya nanti tadi bagikan sama para santri.
Ini teh maaf, Pak Dokter.
Masih banyak urusan. Oh iya.
Jadi maaf Umi tinggal.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Mamang minta satu ya Al-Qurannya.
Ini warnanya buat perempuan semua.
Itu dia, Mang.
Tapi kalau buat mama besok aja ya.
Khusus buat Mang Kandar, oke?
Kalau begitu mah Mamang antarkan ini ke asrama putri dulu ya.
Dimas langsung aja ke tempat yang kemarin.
Tempat kemarin.
Tapi kenapa saya nggak boleh ngikut ke asrama santriwati ya?
Iya, tidak boleh atuh.
Sudah peraturan di sini.
Mamang baru bebas.
Ya Dimas mah hayunya ke kandang ayam saja ya.
Oh, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Di pasar sudah nggak aman.
Ada si Katro sama si Kampleng lagi patroli dia.
Gimana ngebersihinnya ini?
Saya punya tisu.
Mau tisu nggak?
Ya mau dong.
Nih tisu ambil aja semuanya buat abang ya.
Buat abang semua.
Yaudah kalau kayak gitu aku permisi dulu ya.
Buru-buru amat sih, Neng?
Akhirnya datang juga.
Lain.
Kamu tuh ngapain sih ngikutin saya terus?

Ya kebetulan aja.
Tujuan antum sama sama tujuan ana.
yaudah silakan duluan
ana jauh lebih senior dari
Duluan.
Ana jauh lebih senior.
Ana berhak menentukan di mana pun ana mau jalan.
Ilmu antum belum sampai.
Antum tidak mengerti adab.
Antum tidak mengerti hira.
Cadas berarti si Rimba nih.
Yang coret-coret tulisan itu siapa, Kang ya?
Ini ulah geng cadas.
Udah dicet ulang sih.
Jadi mereka tuh suka keliaran di sini, Kang?
Walaupun ya udah pada ditangkepin.
Si Akang tahu di mana tempat nongkrong mereka?
Di ujung jalan sana.
Sebelah sana, Kang.
Betul-betul tidak mengerti adab.
Tempat orang dicoret-coret antum bilang alhamdulillah.
Antum lagi.
Jam segini baru buka toko.
Rezeki antum nanti dipatok sama ayam.
Ana belum selesai kasih petuah.
Cari jodoh akhirnya dapat juga.
Kita udah bisa operasi lagi belum?
Kapan lagi gue bisa kuasain di pasar?
Bahkan si Apoy kagak ada.
Kita masih belum bisa kuasai pasar.
Kita harus cepatnya, Bos, kuasain di pasar, Bos.